Ini tempat hukuman buat kalian.
Jin, kenapa kita dikirim ke hutan?
Pengen kirim kalian ke mall.
Cuma takut boros belanjanya.
Hah, mendingan ke sini aja.
Sekaligus menebus kesalahan kalian.
yang sering berbuat jahat kepada orang lain
Saya nggak mau di sini.
Nggak mau.
Kapan berantem dari tadi ngacak-ngacak mulu.
Ini mau berantem.
Tonjok.
kamu sekarang terima ini
ini dia juru sepatu
Kamu sekarang terima ini. Ini.
Aduh, jangan-jangan jin Pakde jin bohongan.
Tangkap mereka berdua.
Tangkap mereka itu.
Ayo, kita kejar dia.
Mau ke mana lagi kalian, ha?
Anak, mau tidur di mana?
Mau lari ke mana, keles?
Maksudnya begitu?
Mau lari ke mana? Hah?
Ke mana aja boleh.
Boleh.
Kalian mau pakai siasat apa lagi?
siasat apa ya
Siasat apa ya? Kasih tahu nggak ya? Kasih tahu nggak ya?
Mau tahu aja atau mau tahu banget?
Itu mau namanya.
Sudah, gak usah banyak kompol.
Sekarang kalian semua tatap gigi saya.
Bukan kamu, anak-anak.
Ngapain?
Kok nggak mau sih?
Mau.
Aduh, kenapa kalian gak mau natap gigi saya?
Padahal kalau kalian atau gigi saya seperti saya kasih amplop.
Gak ada kena shampoo apa pun.
Sekarang kalian harus benar-benar atap gigi saya.
Bener kan, Dok?
Kan udah aku bilang.
Kalau kita
Sekarang kita bawa mereka.
Biar menghadap sultan.
Sekarang kamu bebas.
Kalian sungguh anak-anak yang sangat pemberani.
Dan saya sebagai sultan.
Banyak mengucapkan terima kasih kepada kalian berdua.
Dan Lilis juga berterima kasih ke kalian.
Aladin dan Alpukat dan semua teman-teman.
Makasih ya.
Jin Pakde.
Jin pada sekarang udah bebas.
Jin Pakde udah nggak boleh merasa lagi ada berutang budi.
Siapa yang punya utang budi?
Justru Aladin yang punya utang dua.
Ya udah kalau begitu.
Menggunting dalam lipatan.
Sampai berjumpa lagi.
Lebih baik kalian relakan saja jin kalian itu ya.
Dan jangan pernah kalian minta tolong kepada jin.
Kalian harus minta tolong hanya kepada Allah.
Cukup kepada Allah lah.
Yang Maha Memberi Pertolongan.
Dan Allah sebaik-baiknya tempat untuk berlindung.
terima kasih juga
terima kasih juga
terima kasih juga
Hahaha.
terima kasih juga
Kenapa kita ada di hutan?
Ini tempat hukuman buat kalian.
Kenapa kita dikirim ke hutan?
Tadi niatnya jin pengen kirim kalian ke mall, cuma takut boros belanjanya.
Mendingan ke sini aja sekaligus menebus kesalahan kalian yang sering berbuat jahat pada orang lain.

Belajar, nanti gedenya.

Kejahatan. Hahaha, belajar jadi orang baik.
Jangan dong. Aduh, jin.
tiahh pursue lagi eh
Ini juga Om Jin udah delay 2 jam.
Yaudah ya, pamit.

Kenapa sih jin hilang ngomong-ngomong sih? Ya kalau juga hilang. Kan kalau di hutan kan biasanya kan banyak harimau.
Pasti itu suara meong.
Pokoknya apa pun suaranya.
Kalian tuh jangan selalu berbuat jahat.
Harus selalu berbuat baik.
Biar kalian tuh gak sial.
Lagi.
Oh iya, kebetulan nih anak-anak pada kumpul semua.
Ponunung mau pamitan.
Mpok Nunung mau pergi ke mana?
Ponunung harus balik ke Arab.
Mau bekerja lagi di sana.
Enggak, di sini.
apoin poh nunung
Ponunung bakal balik lagi kan ke pesantren Kunanta?
Balik lagi.
Insya Allah kalau Ponunung balik ke Indonesia bakal main ke Kunanta.
Jangan pergi lah, Empo.
Saya jadi sedih.
Ya Allah, ya serius apa po?
Sabar ya, Ti. Mpok udah pergi.
Ini emang tugasnya harus ke Arab, Ti.
Udah pada sedih ya.
Semua anak-anak ya.